Penyidik Penegakan Hukum Terpadu Gakumdu menetapkan Gubernur Papua Lukas Enembe sebagai tersangka.
NMB diduga melakukan pelanggaran dalam kasus Pilkada Tolikara.
Dikutip dari laman detik.com, Ketua Penyidik Gakkumdu Papua Irjen Pol Boy Rafli Amar.
Menyebutkan berkas Lukas NMB telah dilimpahkan ke kejaksaan.
Gubernur Papua Lukas NMB sebelumnya dilaporkan oleh salah satu calon Bupati Tolikara Amos Yikwa.
Karena diduga melakukan pelanggaran pilkada.
Ia diduga berkampanye pada masa tenang 14 Mei 2017.
Saat itu, Lukas NMB meminta masyarakat memilih Usman Wanimbo sebagai Bupati Tolikara.
Belakangan Amos Yikwa dan NMB melakukan perdamaian tertanggal 19 Juni 2017.